Negara tengah sibuk untuk menyambut kedatangan Raja Salman dari Arab Saudi.
Dan tidak hanya Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta.
Serta Bandara Ngurah Rai Bali yang tengah sibuk bersiap.
Untuk menyambut kedatangan rombongan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Bandara Internasional Juanda Sidoarjo pun disiapkan sebagai bandara alternatif.
Untuk kondisi darurat saat rombongan berkunjung ke Bali.
Sebagai bandara terdekat dengan Bali,
Bandara Juanda Sidoarjo disiapkan sebagai bandara alternatif.
Tidak hanya mempersiapkan apron sebagai tempat parkir pesawat berbadan besar,
Angkasa Pura I juga menyiapkan pengamanan jika sewaktu-waktu.
Rombongan Raja Arab Saudi singgah atau mendarat darurat di Bandara Juanda.
Apron juga bisa digunakan jika pesawat komersil lainnya terpaksa dipindahkan.
Karena kedatangan pesawat Raja Arab Saudi.
Divert pesawat kami standby. Kami siap menerima. Termasuk pesawat Raja Salman itu, Pak ya? Baik pesawat dari VVIP, pesawat dari Kerajaan Saudi, maupun dari domestik dan luar negeri yang kami layani.
Apabila memerlukan emergensi di Bandara Juanda, kami siap 24 jam. Termasuk apron dan pengamanannya, Pak ya? Apron dan pengamanannya.